Biasanya kalau jalan-jalan.
Begitu ya, bawa anak-anak.
Jadi misalnya kalau sekarang istri saya nih yang mau lihat gitu ya.
Ya udah sih istri saya yang lihat.
Jadinya fokusnya nggak terpecah.
Jadi orang tuanya kedua-duanya nggak boleh.
Melakukan aktivitas yang sama.
Itu yang bahaya.
Jadi bagi tugas ya.
Yang penting anak-anak masih dalam pantauan Anda.
Selama berjalan-jalan ke mana pun itu.
Apalagi kalau berenang ya.
Wah, itu
Renang juga ini penting juga, pemirsa.
Juga walaupun memang lucu ya.
Kalau ngeliat anak-anak itu ada di kolam renang begitu.
Apalagi sekarang ini ada yang satu hal yang lagi ngetrend.
Atau sesi foto di bawah air.
Untuk bayi yang mulai hadir di Jakarta.
Nah, kegiatan ini menarik karena melibatkan anak.
Sebagai obyek foto yang tentu saja sudah latihan beberapa kali ya.
Ada beberapa hal yang harus dilakukan anak.
Agar tidak kesulitan bernafas.
Saat sesi foto di bawah air.
Mengabadikan momen tumbuh kembang si buah hati.
Kini bisa dengan berbagai cara kreatif.
Salah satunya mengabadikan foto anak di bawah air.
Hal ini tidak perlu dikhawatirkan.
Karena bayi yang baru lahir justru memiliki refleks.
Yang paling baik terhadap air.
Dan mudah untuk diajari berenang.
Asalkan anak sebelumnya sudah dilatih berenang.
Seperti salah satu kursus renang untuk bayi.
Yang menyediakan sesi foto di akhir kursusnya.
Ada cara sederhana yang bisa menjadi
Tolak ukur kesiapan sang anak sebelum menyelam.
So usually before they swim,
What we do is we use a cup.
And we pour it over the baby.
Go. When I know that the baby has a reaction to the prompt.
That's when I know they're ready for the underwater photo shoot.
Orang tua turut terlibat dalam sesi foto ini.
Mendandani anak mereka dengan baju-baju yang menggemaskan.
Dan berenang bersama anak.
Tentunya harus diabadikan.
Terlebih bila anak-anak mereka sudah siap untuk
Tidak sekadar berenang.
Tapi juga menyelam.
Mungkin karena dia memang udah biasa karena sebelumnya ikut renang.
Jadi udah di air kayaknya udah nyaman aja gitu.
Udah yang nggak takut, nggak ini gitu.
Jadi dibawa nyelam kayak tadi juga udah oke.
Jadi nggak banyak persiapan yang gimana sih.
Berbeda dengan bayi yang masih memiliki refleks terbaik terhadap air.
Anak yang sudah menginjak usia 1 tahun ke atas.
Memang memiliki kendala lebih sulit menyelam daripada yang lainnya.
Menjadi lebih lama.
Kalau yang saya lihat sih.
Kan sebelum-sebelumnya yang bayi-bayi itu lebih gampang.
Dibandingkan dengan yang toddler seumuran Nara gini.
Udah lebih susah.
Soalnya dia udah moody kan.
Jadi tadi sempat ada yang belum sukses sih.
Berenang untuk bayi awalnya dianjurkan kepada mereka yang lahir prematur.
Untuk menumbuhkan rasa percaya diri dengan teman-temannya yang lahir normal.
Atau memiliki fisik lebih siap dibandingkan dengan bayi prematur.
Namun, kini bayi usia berapa saja disarankan untuk mulai belajar berenang.
Untuk menguatkan otot dan menumbuhkan rasa percaya diri mereka.
Dan tidak hanya momen narsis saja.
Mengabadikan momen berenang pada anak tentunya menjadi nilai plus.
Karena anak-anak yang difoto otomatis sudah mahir berenang sejak dini.
Tidak hanya sekadar mengikuti tren, mengisi waktu luang dengan berenang bersama anak.
Dan kemudian mengabadikannya sebagai kenangan.
Tentunya dapat menjadi pilihan bagi Anda, para orang tua.
Debbie Astari, Jakarta.